Per jam berapa ini? 19.35 itu.
Setelah itu baru kita upload. Ditentukan apa diterima.
Permohonan sudah berubah menjadi perkara.
Per jam berapa ini? 19.35 itu.
Menjelang kita mendekati batas pengajuan.
Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.